Daftar sekarang juga.
Tangan saya jatuh, Bang Ganteng di sana.
Patah tangan saya nih, habis ditabrak.
Depan. Lah, si Cang Mali nggak ikut? Ada di depan, Bang. Lah, terus gimana? Ya udah, Abang kejar sekarang, cepetan, Bang. Kenapa sih? Masa abang ngejar telanjang begini? Astagfirullahaladzim. Ah.
Oh iya deh, John ambilin.
Celananya dulu ya, Bang. Udah kagak usah. Lagian.
ya udah terserah bang nek
Jauh kan? Iya sih.
Udah bulet mau ketemu sama calonnya Babe.
Salma ketemu sama Babe dulu.
Terus nanti kalau Dahlan nanyain bagaimana?
Bilang aja mpok gak tau.
Bohong dong.
Ntar hidung gue panjang. Kalau enggak,
Bilang aja Salma nggak boleh kasih tahu.
Iya, mendingan gitu aja.
Daripada gue bohong.
Dosa masuk neraka.
Iya, sama satu lagi.
Kalau Bang Dahlan tanya alamat kita di mana,
Kau jangan kasih tahu.
Si Salma mau dijodohin.
Biar dia kagak jadi sama si Dahlan.
Dok. Sini dikit, majuan dikit.
Udang di pala apa?
Cari ular. Wahai Allah.

Ampuni semua dosa.
Bapak minta dengan kondisi Papa seperti ini.
Kalian jangan menunda-nunda lagi pernikahan kalian ya.
Papa wafat, nggak sempat melihat kebahagiaan kalian.
Udah deh, Pa.
Yang penting papa tuh sehat dulu.
Itu yang paling penting.
Saya permisi dulu.
Bentar ya, Pak.
Mobil jalannya begitu, Sok.
Mabuk nih nyetir nih.
Iku kaya Pok Selby.
Eh, eh.
Go.
Iya.
Hei, dasar lo pengangguran. Hari
Begini masih aja seliweran di jalan. Bagus lu kedekam di situ.
Kok jadi kita yang disalahin, Sok?
Oh, situ yang mau nabrak kok kita yang salah.
Muka lu persis sama Dangdut.
Salah deh tuh gua. Maju aja.
Dia yang salah kok.
Kulit sebareng gue sekarang. Ya.
Kalau aku cebong sampean iki opo li?
Tambah buta gua.
Itu.
Aduh.
Sinting banget tuh.
Eh, belah, kurap.
hampir kohit gue tahu enggak
pecus enggak lo
pecus enggak lo mau mobil
Hidung mama ribet dah.
Eh, diam, diam.
Lo orang atau bajai?
Kalau orang jalannya di pinggir.
Kalau bajaj baru di tengah.
Lu becus gak bawa mobil?
Punya SIM kagak lu?
Punya mobil doang tapi gak punya.
Apa? Ayo pegang, pegang.
Mobil-mobil gua jalan mau ke mana terserah gua dong.
Aduh, Bang Ganteng, tangan saya jatuh, Bang Ganteng di sana.
Ditabrak sama si Selby tuh.
Dasar engsel.
Hidung nongol, mata belum.
cari perhatian ya sah
Malu kalau dilihat orang.
Ini tanggung jawabnya dia bagaimana nih, Bang Dahlan?
Lo maunya apa, Sah?
Gue mesti dibawa ke dukun urut.
Jangan nurut.
Dukun beranak ayo sekalian.
eh bisa diam nggak
Bisa diem nggak? Nggak usah begitu-begitu dong sama Bang.
Udah, Bang Dahlan.
Anterin ke bengkel las.
Udah deh, udah deh.
Gak usah macem macem deh.
Udah, lu pergi aja sendiri.
Pokoknya Bang Dahlan anterin ya.
anterin naik mobil bang dahlan ya
udah bang dahlan ya
bang dahlan cepetan

Jangan mau Bang Dahlan.
lu anterin patah tangan
buat gue beberapa gue mau
Masih aja.
aku gak mau
ah ini kan
Semua.
Sudah senior, tapi hanya berhasil menjual satu produk.
Tapi Bu, harga krimnya masih terlalu mahal.
Ribu untuk pot 40 gram.
Sepertinya masih terlalu mahal dibanding kosmetik yang lain, Bu.
Buktinya Alia berhasil menjual banyak.
Alhamdulillah tadi emang banyak, Bu, yang beli.
Oke, Alia, karena kamu berhasil,
Saya harap kamu mau saya ajak dinner nanti malam.
Iya, Bu, terima kasih.
Lu jangan belagu ya kerja di sini.
Baru beberapa hari kerja, udah cari muka aja lo sama bos.
Ya udahlah, itu juga bukan salahnya Alia.
Lu sadar gak sih, Sob?
Kita kerja di sini udah lama.
Tapi kita nggak pernah diajak dinner sama bos.
Nggak kayak dia.
Itu kan kehendak bos.
Ya, terus kita mau gimana lagi?
Udah, bubar aja.

Tolongin.
tidak tidak ada salah

Gue ditinggalin aja. Tanggung jawab dong. Gimana sih lo? Astagfirullahaladzim.
Isa, kenapa lo, kenapa?
kita mungkin tempat ya
Tuh sama si Nonga. Apaan Nonga Nonga?
Ini gimana ceritanya kok bisa lu yang bawa mobil si Selby kemari? Hah? Tadi si Selby lagi belajar mobil, Pak Haji.
Terus jalannya oleng-oleng, oleng-oleng mau nabrak. Makanya saya ambil alih. Selby, lu mau nabrak siapa? Nah, aduh. Hah? Saya yang ditabrak tuh. Dasar Mas Koki nongak. Lo tuh nungging, bibir nungging. Namanya.
Juga belajar, Be. Selby kan baru belajar. Ya sudah. Belajar sih belajar, tahu kagak? Kalau gua koit bagaimana lu? Dasar murah lu. Nyawa gua cuma satu. Udah, Ya udah, ya udah. cadangan.
Lu pergi berobat deh. Mudah-mudahan tubuh lu kagak ada yang lecet dan lu kagak.